Beginilah antrian panjang warga di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Minggu pagi kemarin.
Bukan untuk berolahraga, warga rela antri demi mendapatkan vaksin dosis ketiga atau vaksin.
Booster COVID-19 di gerai vaksinasi yang diselenggarakan oleh Direktorat Reserse.
Kriminal Khusus Polda Metro Jaya ini. Alasannya demi bisa mudik saat Hari Raya Idul Fitri nanti.
Ya, untuk mudik, Pak. Mudik? Ya. Mudiknya ke mana? Ke Bandar Lampung. Bandar Lampung? Iya. Iya, karena mau mudik ya, biar di jalan juga nggak dicek-cek lagi.
Udah berapa lama nggak mudik? Hah? 2 tahun. Antrean untuk mendapatkan vaksin booster juga terlihat di Gedung Reog Jalan.
Pramuka Ponorogo, Jawa Timur. Sejak pagi, warga sudah datang ke gerai vaksinasi ini. Dinas
Dari hari-hari sebelumnya. Hari Minggu kemarin, 700 dosis vaksin disediakan untuk pelaksanaan.
datanya kalau datanya nanti ikut setelah vaksin diselesaikan kita hitung lagi pemerintah memang
Setelah vaksin ini selesai semua.
Hitung lagi nanti. Pemerintah memang telah
kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
Hari raya nanti, dengan catatan masyarakat sudah mendapatkan vaksin dosis ketiga atau vaksin booster.
Bagi masyarakat yang ingin melakukan mudik Lebaran juga dipersilahkan, juga diperbolehkan dengan syarat.
Sudah mendapatkan 2 kali vaksin dan 1 kali booster, serta tetap menerapkan protokol kesehatan yang
Sementara itu, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menambahkan jika masyarakat baru menerima dua dosis.
Vaksin harus bebas COVID-19 melalui hasil negatif tes antigen. Jika baru satu kali melakukan vaksinasi,
Pemudik harus melampirkan hasil negatif COVID-19 melalui tes PCR. Tim Liputan CNN Indonesia.